Ya, dan sementara itu cucu pertama Presiden Republik Indonesia Joko Widodo telah lahir di Rumah Sakit PKU Muhammadiyah Solo, Jawa Tengah.
Bayi laki-laki pasangan Gibran Rakabuming dengan Selvi Ananda ini lahir melalui operasi sesar.
Kamis pagi sekitar pukul 9 lebih 28 menit, anak pertama pasangan Gibran Rakabuming dan Selvi Ananda Putri lahir melalui operasi sesar di Rumah Sakit PKU Muhammadiyah Solo.
berat badan cucu pertama presiden jokowi ini tiga sembilan kg serta panjang empat puluh delapan lima cm
ini empat kali ini udah kapan selvi masih di rumah sakit pku muhammadiyah bayinya sudah kelamar tadi
Cm. Alhamdulillah telah lahir cucu pertama, anak dari Gibran dan Selvi. Kondisi ibunya sehat, anaknya sehat. Alhamdulillah. Sudah lancar semua, prosesnya cepat sekali. Ini udah apa? Selvi masih di ruang recovery, bayinya sudah di kamar bayi. Dan semuanya lancar. Terima kasih untuk doanya.
Gibran dan Selvi datang ke Rumah Sakit PKU Muhammadiyah sekitar pukul 7 pagi.
Kelahiran cucu Jokowi ditangani tim dokter Rumah Sakit PKU, yakni dokter spesialis kandungan Sofin Arfian dan dokter spesialis anak Rusmawati.
Sementara itu, sejak Kamis pagi penjagaan di Rumah Sakit PKU Muhammadiyah diperketat.
Masyarakat yang hendak berkunjung ke rumah sakit pun dibatasi dan.